Sahur di awal puasa kerap menjadi tantangan bagi sebagian orang.
Karena dibutuhkan penyesuaian atau adaptasi kebiasaan.
Dari yang sebelumnya sarapan di waktu pagi menjadi sahur di waktu subuh.
Saat bangun sahur tepat waktu, kita masih memiliki kesempatan.
Untuk menyiapkan makanan dan makan sahur bersama.
Namun tak jarang ada kalanya kita bangun kesiangan dan melewatkan jam sahur.
Penting banget. Soalnya kalau sahur tuh selama berpuasa jadi lebih berenergi.
Jadi nggak lemas. Terus selain itu kan sahur juga kan sunnah ya.
Sebelum tidur tuh kita udah niat banget untuk sahur.
Jadi semua tuh sudah dipersiapkan untuk sahur.
Menurut Dokter Gizi Sindiawati, makan sahur penting untuk memenuhi kebutuhan nutrisi harian.
menjaga stamina dan daya tahanan
Dan daya tahan tubuh selama seharian berpuasa.
Kalau kita tidak ada sahur, tentu saja pada waktu berbuka kita membutuhkan energi yang cepat.
Untuk membantu mengembalikan tenaga kita.
Salah satunya misalnya kita memilih buah kurma, silahkan.
Atau sesuatu minuman yang manis, tapi tentu saja jangan berlebihan.
Sindiawati menganjurkan untuk makan makanan dengan gizi lengkap dan seimbang.
Di waktu sahur dan berbuka puasa.
Misalnya nasi merah.
Atau nasi putih dengan perbanyak sayuran.
Protein rendah lemak, mineral, dan vitamin seperti tempe, tahu, sayur, dan buah-buahan.
Meskipun makan sahur bersifat penting, tidak semua makanan aman dikonsumsi saat sahur.
Sejumlah makanan pantang untuk dimakan saat sahur seperti minuman bersoda, minuman kafein seperti teh.

Makanan asin berpengawet, dan minuman atau makanan tinggi gula.
Makanan dan minuman tersebut tidak hanya dapat membuat kita merasa lebih cepat haus, lemas, kekurangan cairan saat berpuasa.
Jadi jika kita ingin bangun sahur tepat waktu, usahakan untuk tidur lebih awal.
Dan juga hentikan atau kurangi waktu bermain gadget atau handphone menjelang waktu tidur.
Kemudian pada waktu berbuka puasa.
Hindari pula minuman yang mengandung kafein.
Tentunya agar kita tidak bangun kesiangan dan juga ibadah berpuasa menjadi lebih lancar.
Syifa Hanifah, Andri Kurniawan Saputra, Depok, Jawa Barat.